Mimin teh kangen sama Kang Encuy.
Doi, ini teh rumah.
Hebat rumah kamu, Doi. Hebat.
Alhamdulillah, terima kasih Kang Barnas.
Itu kamu mau ke mana, Doi?
Oh, saya mau ke rumah aku.
Doi, di sini ada nggak?
Restoran yang ada kepala kambing.
Restoran yang ada.
Nggak tahu, Doi.
Restoran yang jual kepala kambing.
Setahu saya yang jual kepala kambing itu di pasar, Kang Barnas.
Maksud saya teh begini, Doi.
Di mana ada restoran yang jual.
Sop kepala kambing.
Kalau itu mah saya nggak tahu.
Atau tanya Akum aja, Kang Barnas.
Akum itu tahu semuanya.
Saya mau ke rumah Akum dulu ya, Kang Barnas.
Atau sekalian aja kita barengan ke rumah Akum, nanti tanya sama Akum.
Enggak usah, Doi.
Biar nanti saya cari sendiri.
Ya udah kalau gitu saya ke rumah akum ya, Kang Barnas.
Mangga, mangga.
Mangga, mangga.
Waalaikumsalam, Kang Sain.
Kang Sain mau ngopi?
Kang Sain mau ke mana?
Pulang sebentar, ada urusan.
Kang Sain kan mau jual rumah, ada yang mau beli.
Nanti kalau Entin kangen sama Kang Sain.
Telepon aja ya.
Akang pulang dulu ya, cantik.
Wajah Bos Idan berseri-seri.
Pasti bisnisnya Bos Idan.
Pokoknya besok kalian teh nggak usah masak.
Memangnya kenapa, Bos Idan?
Dung, nggak usah banyak nanya.
Kalau mau makan enak mah.
Pokoknya mah ikutin aja apa yang saya perintahkan.
Bos Idan teh.
Tatang teh boleh pinjam uang enggak?
Buat gantiin uangnya bu dokter.
Pantang minjemin uang ke orang.
Kalau mau makan mah.
Kalau uang yang kamu pinjam.
Dari hasil perputaran uang yang kamu pinjam.
Maksudnya bunga gitu, Bos Idan.
Uang teh muter.
Dia menghasilkan keuntungan.
Be datang.
Jangan lupa besok ya.
Besok ke warung Koswaranya.
Siap, Bos Idan. Ya.
Ah.
Tadi teh Kang Barnas ke rumah saya.
Iya, dia juga ke rumah saya tuh.
Sih gara-garanya nawar-nawarin makanan segala.
Ya kan saya tidak enak, Dang.
Terus dia nanyain di sini tuh ada restoran mewah atau tidak.
Ya saya bilang tidak ada.
Dia kelaparan sekali mukanya.
Ya udah saya tawarin makan di rumah saya.
Di rumah saya juga begitu.
Nanya soal restoran kepala kambing lah.
Pokoknya gayanya selangit lah.
Kayak kamu tuh pedut.
Tadi juga Kang Barnas ke rumah saya.
Pasti dia minta makan, Doi.
Kang Barnas cuma nanyain restoran, Ceng.
Itu namanya dia minta diajak makan.
Itu fitnah namanya.
Terus Doi, kamu kasih makan?
Kang Barnas cuma nanyain restoran, nggak minta makan, Ceng.
Kamu capek, Ceng?
Ini teh Koswara.
Kamu teh kerja di sini?
Enggak, Kang. Alhamdulillah ini teh warung saya sendiri.
Alhamdulillah, hebat kamu Tekos, hebat.
Apa kabar, Barnas?
Aduh, Mak Ira ada di sini.
Aduh, kerja di sini juga, Mak.
Iya, bantu bantuin Koswara.
Hebat kamu teh, Kos. Hebat kamu teh.
Kos, kalau begitu mah kapan-kapan saya pengen juga nyicipin masakan kamu, Kos.
Boleh atuh Kang, mau makan apa sok?
Aduh, semua saja, Kos, taruh di meja.
Seperti warung-warung Padang, dua meja jadi satu gitu tah.
Kang Encuy juga sama kangen pisan sama Mimin. Ayo duduk, duduk.
Enggak, Kang. Makasih. Mimin masih kenyang.
Apa sama emak tahu gak Mimin ke sini?
Tahu atuh, Kang. Dapat salam Kang Encuy dari apa?
Apa katanya kangen sama Kang Encuy. Apa bilang kenapa Kang Encuy nggak ke rumah lagi?
Insya Allah malam Minggu akan ke rumah ya.